Aktivis perempuan Irma Hutabarat menganggap negara telah mengabaikan nasib ibunda dari
Brigadir Yosua Hutabarat, Rosti Simanjuntak. Irma Hutabarat adalah seorang aktivis berdarah
Batak yang memiliki marga sama dengan Brigadir Yosua. Selain atas dasar
Kekeluargaan, Irma juga kerap mendampingi keluarga dari Brigadir Yosua untuk menuntut.
Keadilan atas kematian anggota kepolisian ini. Sudah bergabung bersama saya pada siang hari ini.
Di studio ada aktivis perempuan Ibu Irma Hutabarat. Apa kabar Ibu Irma? Kabar baik, Salam sehat selalu.
Sehat, Terima kasih sudah datang ke studio kami, Bu Irma, di hari Minggu yang cerah ini. Terima kasih Tadi ikut kirap.
Merah putih di Monas? Enggak. Ini mengingatkan saya zaman dulu, zaman Orba banyak kirap-kirap. Iya, termasuk.
Hari ini ada kirap lagi ya, Bu. Irma, kalau ini masuk saja ke substansi ya, tentunya kita hari ini masih.
Membahas soal dari kasus pembunuhan almarhum Yosua.
Kalau Ibu melihatnya yang paling menderita tentunya adalah Ibu Rosti ya, Ibu Rosti Simanjuntak.
Dari ibunda almarhum. Dan hingga kini kita tahu bahwa kalau terakhir informasinya Ibu Rosti masih
Belum sanggup untuk datang ke Jakarta, hadir di wisuda almarhum beberapa waktu lalu. Yang
Hadir hanyalah Pak Samuel. Kalau Anda melihatnya hingga hari Minggu ini kondisi Ibu Rosi seperti
Apa ya? Ya, jadi Ibu Rosti baru telepon saya sama Reza, adiknya.
Tinggalnya di Sungai Bahar yang 3 jam dari kota Jambi, bukan di kota besar loh. Itu dusun. Yang
Jauh sekali. Sudah mulai mengajar, tetapi memang secara mental ya kuat, cuman kan kesedihannya itu belum pupus.
Karena keinginan dari Ibu Rosti itu adalah ini terungkap.
Terungkap sejelas-jelasnya, dia mau tahu kenapa anaknya dibunuh, siapa yang membunuh, di mana dan bagaimana.
Nah, ini kan yang dikaburkan sekarang.
Dan ada satu hal lagi yang sangat menyakitkan hati itu adalah isu yang dari awal sudah dikarang-karang itu sekarang dibawa lagi gitu loh.
Jadi kita bukan hanya kematian anaknya, ada satu lagi yang lebih menyakitkan, Ranov.
Bagi orang Batak dan saya pikir bagi semua keluarga di dunia ini ya.
Walaupun anaknya sudah mati, tapi kan kehormatannya itu sekarang diserang dan dirusak.
Sementara dia nggak bisa bebas.
Penghormatan yang Anda maksud ini kasus asusila yang selalu dibahas sampai detik ini.
Iya, asusila itu kan sumir ya.
Seorang anak yang sudah dianggap sebagai anak, ya, yang mencapai cita-citanya itu setengah mati.
Kemarin di wisuda orang yang sudah meninggal baru dia dapat ijazah.
Lalu kemudian serangan-serangan mengenai pelecehan seksual itu kan membuat seolah-olah Joshua ini orang yang cabul.
Orang yang tidak punya moral, orang yang tidak tahu berterima kasih.
Dan itu jauh sekali dari kenyataan bahwa dia anak yang sangat baik, paling pandai, penurut, tidak pernah luput atau berhenti sekolah minggu.
Dari empat anaknya yang paling baik dan yang paling nurut itu adalah Joshua.
Jadi buah hati ibunya ini sekarang sedang difitnah terus-menerus.
Sampai dibawa ke parlemen urusannya.
Sampai Kapolri mengumumkan sendiri bahwa ini adalah urusan asusila.
Ini urusan negara, urusan penegakan hukum, dan urusan ada satu orang yang melecehkan hukum.
Dan dia tidak melecehkan hukum.
Itu sendiri.
Dia melecehkan hukum itu beramai-ramai bersama gerombolannya.
Itu yang mesti kita bahas.
Kalau soal pelecehan seksual kan sudah dicabut.
Jadi saya bicara dengan sahabat saya, katanya kita ini mundur empat langkah lagi.
Padahal kita udah maju 7 langkah.
Sekarang mundur lagi 10 langkah.
Kembali ke zero kan.
Kamu ingat nggak waktu pertama kali rekonstruksi dibuat?
Seolah-olah ini adalah pelecehan seksual, ada tembak-tembakan.
Lalu kemudian itu ternyata tidak ada bukti.
Kenapa sekarang balik lagi?
Kalau satu orang yang sudah bohong.
Artinya memang skenario ini masih dipertahankan.
Iya, padahal udah bohong.
Ada skenario Magelang terbaru nih.
Jadi Putri Sambo itu yang paling tahu apa yang terjadi.
Ya, makanya saya bilang sampai hati dia memfitnah.
Orang yang sudah begitu baik sama dia.
Orang yang melakukan melampaui tugasnya.
Saya sampai tanya kok sama Pak Arianto, Purnawirawan polisi.
Pak, polisi itu tugasnya apa sih?
Kenapa sih sampai ada yang menyetrika baju?
Mengantar anak, bawain makanan buat anak ke sana kemari.
Polisi itu punya harkat dan martabat yang harus dijaga.
Yang menjatuhkan harkat dan martabat polisi itu Sambo.
Jadi jangan dibalik-balik gitu.
Kalau Anda melihatnya sampai dengan hari ini.
Ada tidak bentuk itikat baik, empati dari para tersangka?
Baik itu Putri Cenrawati, Ferdy Sambo untuk apa ya?
Mengucapkan kepada publik permintaan maaf dengan kasus ini.
Kalau kita lihat kan suratnya Ferdi Sambo yang dituliskan itu tidak ada menyinggung ya.
Juga tidak ada menyinggung soal permintaan maaf kepada pihak keluarga dari almarhum.
Ranov, kamu kan di media.
Pernah lihat nggak ada tayangan bagaimana dia minta maaf kepada keluarga Joshua?
Nggak ada kan?
Sejauh ini masih belum.
Masih tidak ada.
Kalaupun dia minta maaf itu adalah bukan tulus dari hatinya.
Ada satu hal yang saya mau catat.
Jadi kan Sambo katanya minta maaf kepada institusi kepolisian.
Institusi yang dia cemarkan namanya kepada senior.
Panjang tuh permintaan maafnya.
Saya akan terima resiko dan bertanggung jawab atas perbuatan.
Tanda tangan dong.
Kemarin pemecatan dengan tidak hormat.
Pemberhentian dengan tidak hormat.
Kenapa nggak terima?
Surat itu kontradiktif dong dengan kelakuan dia.
Kenapa bilang mau tanggung jawab?
Kenapa bilang mau menanggung resiko?
Dipecat aja nggak terima.
Ini masalah pasal 3.
Pembunuhan berencana tuh hukuman mati ancamannya.
Why do you worry about your career?
You are facing that sentence.
Jadi yang dikhawatirkan itu.
Pride, harga diri, kepangkatan.
Jadi dari situ kita bisa melihat pribadi macam apa sebetulnya.
Saya punya pertanyaan, kenapa orang seperti itu bisa jadi Kadif Propam?
Orang yang tidak taat hukum.
Orang yang melecehkan hukum.
Orang yang sudah di nonaktif.
Dan sudah dipecat pun tidak terima.
Ini negara ini.
Penegakan hukum itu gardanya kepolisian.
Dia bilang garda dari polisi itu adalah Kadif Propam.
Jadi semua omongan-omongan itu runtuh gitu.
Begitu itu runtuh.
Kan kita tahu bahwa dia pembohong.
Jadi selama ini yang dia iklankan di media massa,
Itu tidak ada dasarnya.
Siapa pun yang salah akan dipotong kepalanya.
Kalau ada yang salah.
Dua tingkat di atasnya harus bertanggung jawab.
Mari kita tanya kepada Sambo.
Siapa dua tingkat di atasmu yang harus bertanggung jawab?
Seluruh rakyat Indonesia itu diberikan propaganda yang sama.
Yang diucapkan dari mulutnya sendiri.
Kalau orang sudah berbohong.
Sulit untuk dipercaya.
Sulit untuk dipercaya.
Bu Irma, ini kan kalau melihat seminggu ke belakang nih.
Ada RDP antara kepolisian dan Komisi 3 DPR.
Dengan Komnas HAM, Kompolnas, LPSK.
Apa yang Anda lihat dari rapat dengar pendapat ini?
Apakah ada suatu kemajuan dari menguak tabir kematian almarhum?
Saya pikir kemarin itu adalah kita dipertontonkan kepada wajah sesungguhnya dari wakil-wakil kita.
Kita paham selama ini banyak distorsi antara keinginan kita dan keinginan masyarakat.
Tapi ini distorsinya jauh banget, Ranof.
Begitu banyak yang dibicarakan ya.
Itu isinya sebagian besar puja-puji.
Ada beberapa yang memberikan masukan.
Saya ingat ada beberapa yang bicara substantif ya.
Ada Hinca Panjaitan, lalu Johan Budi.
Dan yang lainnya saya pikir tidak paham bahwa ini masalah besar.
Ini bukan urusan pelecehan seksual.
Ditanya sampai detail, benar nggak Pak?
Ini ada urusan bopong membopong ini.
Kasihan rakyat Indonesia.
Kita harus menggunakan momentum ini untuk memperbaiki kepolisian.
Nomor satu dari sisi rekrutmen.
Nomor dua dari sisi kenaikan pangkat.
Nggak mungkin lagi ada Sambo-Sambo lain.
Nomor tiga dari persenjataannya.
Yang tidak ada yang kontrol.
Lalu fungsi-fungsi dari seluruh komisi itu.
Jadi kesempatan untuk memperbaiki supaya kita ini menjadi negeri yang berdiri di atas hukum.
Jadi panglima kita tuh hukum.
Bukan politik, bukan kekuasaan.
Itu kan tujuan kita sebetulnya.
Bu Irma, kalau Anda melihatnya Komnas HAM sejauh ini kinerjanya seperti apa?
Dalam pengawasan eksternal, pendalaman mereka.
Apakah mereka mampu untuk membuktikan?
Ada pelanggaran HAM atau tidak dalam kasus ini.
Tapi dijawab nanti usai jeda.
Ditahan dulu Bu Irma.
Kami akan lanjutkan kembali dialog kami bersama Bu Irma Hutabarat.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Kami lanjutkan kembali dialog kami bersama Ibu Irma Hutabarat.
Selaku aktivis perempuan.
Masih membahas soal perkembangan kasus dari kematian almarhum Brigadir Yosua.
Bu Irma, saya ingin tahu sebenarnya perkembangan terbarunya seperti apa ya?
Ini kan ponsel Yosua masih belum ditemukan.
Nah, ini kan ada dugaan ponsel yang didapatkan oleh kepolisian, penyidik itu masih belum yang asli.
Kalau dari pihak keluarga apa yang diminta untuk dikembalikan barang-barang dari
Benar, itu sebetulnya masalah yang sangat penting ya.
Jadi ada handphone 4 yang belum dikembalikan.
Lalu ada ATM beserta rekening tabungan yang juga hilang.
Lalu ada laptopnya.
Nah, itu kan barang-barang pribadi dari Joshua yang harusnya jelas keberadaannya.
Harusnya dikembalikan dong, berapapun uang yang masih ada di situ.
Lalu ada rekening yang mengalir keluar.
Nah, inilah yang di mana saya lihat bahwa hak dari keluarga itu sudah diinjak-injak dan sama sekali nggak dianggap.
Sudah anaknya mati, sekarang difitnah pula dengan urusan pelecehan dan asusila.
Barang-barang pribadinya tidak dikembalikan.
Terakhir saya ketemu dengan Pak Samuel, dia bilang,
Di manalah itu handphone anakku?
Di mana itu buku tabungan anakku?
Kenapa nggak dikembalikan?
Kami kan orang miskin.
Itu kan hak keluarga.
Jadi hal-hal seperti ini luput dari perhatian kita semua.
Cuman saya yakin bahwa dalam obstruction of justice itu adalah TKP.
Nah, hal ini kan bukan di TKP, ini kan pasti ada di kamarnya Joshua atau di tasnya Joshua.
Yang seharusnya dikembalikan.
Keluarga sangat mengharapkan agar barang-barang pribadinya itu dikembalikan.
Dari tadi kamu benar, dari elektronik forensik, digital forensik kan bisa di trace pembicaraannya.
Saya pikir bukan hanya handphonenya Joshua saja, handphonenya Putri Sambo, handphonenya Sambo, dan 7 ajudannya itu harus disita.
Kalau sekarang kan diambil terus diganti sama yang baru.
Siapa yang ganti? Putri Sambo.
Pertanyaannya kenapa kamu ganti handphone-handphone ajudan itu?
Jadi upaya untuk menutupi kebenaran itu.
Terang-terangan dilakukan di depan mata kita.
Sementara kita mendengarkan cerita dari mulut yang tidak ada bukti.
Sederhana, kalau ada pelecehan seksual.
CCTV nggak dirusak dong.
Semua rekaman itu ini loh buktinya.
Bahkan ada yang diedit informasinya yang kita terima oleh penyidik dan juga media.
Bu Irma, saya ingin melihat apa ya peran Anda sejauh ini luar biasa ya kalau kita lihat di media massa, di publik.
Anda hadir dalam 40 hari kematian dari almarhum.
Kemudian juga hadir di wisudanya almarhum ya kemarin ke Pak Samuel.
Kami boleh tahu sebenarnya kedekatan dengan pihak keluarga itu seperti apa?
Apakah karena marga sama-sama Huta Barat atau memang ada hubungan keluarga ini?
Ya, gini, saya kasih tahu kamu kekerabatannya orang Batak ya.
Jadi yang namanya Marga Huta Barat itu berarti sama-sama dari si Raja Nabarat.
Ya kan, kalau ditanya saya Partali nomor 18 gitu kan.
Lalu ketemu lagi dengan bapaknya Joshua, dia kasih tahu nomor si Sunggulon nomor 17 gitu kan.
Jadi kita punya jenis.
Kultur kekeluargaan mungkin ya.
Yes. Lalu misalkan dari Siguru Mangaloksa ada Huta Barat, ada Panggabean, ada Huta Galung, ada Tobing.
Ini bersaudara semua, darahnya sama.
Nah, Joshua itu Hutabarat.
Berarti kan darahnya sama dengan saya.
Dari keturunan yang pertama, saya nomor 18.
Punguan Huta Barat, ketuanya itu Saur Huta Barat.
Yang kemudian kita bikin acara 3.000 lilin, 4.000 lilin gitu.
Kalau secara langsung memang tidak.
Tetapi kalau kamu ketemu misalkan kamu Huta Barat.
Ketemu Huta Barat di mana pun kamu tanya.
Kamu nomor berapa, Hutabarat mana.
Dan itu akan langsung bergerak.
Ketika ada kesulitan atau kesusahan.
Jadi hal pertama yang saya lakukan adalah mendoakan Joshua dan mengajak semua orang untuk menyalakan lilin di hari ke-30.
Lalu di hari ke-40.
Lalu ada Pemuda Batak Bersatu, Punguan-Punguan Huta Barat.
Dan yang terpenting adalah lawyer Kamarudin Simanjuntak yang kemudian meminta saya untuk menemani Samuel Hutabarat pada waktu Joshua.
Saya pergi ke Jambi juga.
Itu dalam rangka apa?
Dalam rangka menemui keluarga Samuel.
Bertemu dengan Eda Rosti dan Ito Samuel.
Lalu juga menemani kuasa hukum untuk mendapatkan surat kuasa yang kedua.
Lalu ada laporan palsu.
Jadi perkaranya ini.
Pembunuhan itu hanya.
Tapi ini berhubungan sebetulnya.
Pembunuhan dengan bukti-bukti yang dihilangkan dan dihapus.
Banyak orang yang terlibat.
Lalu ada laporan palsu.
Lalu ada pencurian HP dan pencurian.
Ini termasuk juga tidak menjembatani dengan Pak Mahfud MD, pertemuan Pak Samuel dengan Pak Mahfud MD beberapa waktu lalu di kementerian.
Itu dilakukan oleh Punguan Huta Barat.
Jadi punguan itu artinya adalah.
Kumpulan dari Marga Huta Barat.
Artinya perempuan yang juga Boru Huta Barat.
Atau orang-orang yang ibunya Huta Barat.
Jadi ini besar sekali.
Dan Huta Barat ini memang kompak.
Dan ada di seluruh dunia.
Merantau ke beberapa negara gitu ya Bu ya.
Kan yang di Amerika ada Marisa Hutabarat yang jadi hakim.
Itu orang Indonesia.
Bu Irma, ini kan sebelum jeda tadi kan saya sempat bertanya.
Soal bagaimana Anda melihat dari kerja Komnas HAM sejauh ini.
Apakah mampu membuktikan ada atau tidaknya pelanggaran HAM di kasus ini?
Iya, sebetulnya ini kan kesempatan baik untuk memberikan pelajaran publik ya. Saya.
Saya tidak bisa bilang bahwa mereka sudah bekerja dengan sungguh sungguh gitu.
Karena harus ada tekanan publik dulu baru kerja.
Ya kan, jadi ya kecewa.
Karena saya bicara kok dengan Taufan Damanik dalam satu forum.
Abang, kenapa tidak dijelaskan kepada masyarakat apa saja temuan HAM dalam hal ini?
Pada saat pertama kali itu dibilang ada penganiayaan.
Itu tidak diekspos.
Ya kan ada penganiayaan.
Katanya otopsi pertama, otopsi kedua sama.
Bukan berarti bahwa itu adalah pemilik tunggal kebenaran ya kan.
Kita kan bisa melihat banyak luka-luka.
Lalu soal kenapa tidak boleh membuka peti jenazah.
Itu pelanggaran HAM loh.
Kalau kamu mati, ibu kamu nggak boleh lihat wajahmu.
Itu pelanggaran HAM.
Keluarga kamu punya hak untuk melihat itu.
Itu juga harus.
Masuk dalam adat Batak katanya.
Dalam adat Batak.
Itu namanya mangandungi.
Jadi bagaimana seorang ibu meratapi anak dari dalam kandungan.
Lalu kemudian kau lahir dan kau kubesarkan.
Sekarang kau kembali dalam keadaan dalam peti.
Yang kembali itu jenazah.
Itulah tangisannya dari Ibu Rosti. Ya.
Sesak napas kalau ngomongin soal Ibu Rosti.
Karena memang sampai hari ini keinginannya itu adalah untuk membuka tabir ini dan mengungkap.
Bayangin loh, keinginannya tuh cuman itu.
Jadi yang dilakukan orang-orang satu republik ini, semua komisi-komisi ini.
Ada nggak sih yang orientasinya untuk menegakkan keadilan, menegakkan hukum dan memikirkan
Perasaan orang tua Joshua.
Yang sampai hari ini masih bertanya-tanya.
Cuman pengen kebenaran aja, Rano.
Yang itu masih dipertanyakan sampai dengan saat ini ya.
Sebetulnya kan mudah yang tadi kamu tanya.
Di trace dong teleponnya.
Di trace dong itu rekeningnya ke mana.
Lalu siapa yang memberikan perintah untuk tidak boleh buka peti jenazah?
Katanya Jenderal Kurniawan.
Nah, itu kan harus ada tindak lanjutnya.
Kalau sekarang kan dimasukin di patsus-patsus.
Kalau kamu melakukan sesuatu obstruction of justice, itu pidana.
Niatnya jahat, tujuannya jahat, dan mengganggu penegakan hukum.
Jadi waktu memisahkan diri dengan TNI itu kan kita maunya sipil.
Ini kenapa pakai ada ditahan dulu 21 hari, 30 hari, itu nggak benar.
Kalau itu pidana, kasih kepada penyidik.
Bisa paralel gitu ya, dugaan kode etik, pelanggaran kode etik dan juga pidananya yang bisa paralel gitu.
Dikurung itu dalam rangka apa?
Dalam rangka apa?
Harus ada dong dugaan pasalnya.
Tapi yang lebih penting itu adalah hukum pidananya ditegakkan.
Karena kepolisian ingin menjadi sipil.
Maka ikutilah aturan pidana sipil.
Itu penting supaya ke depannya lebih jelas gitu.
Itu yang Anda dorong hingga saat ini ya, Bu Irma.
Bu Irma, saya ingin masuk soal momen wisuda kemarin.
Semua publik merasa haru juga dari video yang diputarkan di media sosial, di CNN Indonesia juga meliput di sana.
Kalau Anda mungkin bisa gambarkan sebenarnya suasana di sana seperti apa?
Satu ruangan katanya sempat menangis ya.
Di wisudanya almarhum?
Tidak ada momen yang pernah seperti itu.
Saya setiap kali bicara soal itu merinding gitu.
Bagaimana kamu bayangkan Ito Samuel itu menerima ijazah sementara anaknya dia sudah kuburkan.
Itu sulit, sulit untuk dibayangkan.
Jadi ketika semua menangis, saya tuh harus menyembunyikan wajah saya di belakang pundaknya karena semua berurai air mata.
Rektornya pun mengeluarkan air mata.
Itu kan menunjukkan empati dari begitu banyak orang.
Nggak nyambung sama rakyat, nggak ada empatinya soalnya.
Jadi kalau kamu tanya soal di gedung itu.
Ketika Pak Samuel berdiri, saya kemudian menemaninya.
Itu nggak ada kata-kata loh.
Itu nggak ada kata-kata.
Satu gedung ikut menangis semua.
Itu tandanya masih banyak orang-orang baik yang masih punya hati nurani.
Dan itu adalah momen yang sangat sangat mengesankan dan paling berharga dalam hidup saya.
Dan saya merasa terhormat bisa mendapatkan kesempatan untuk menemani keluarga Joshua Hutabarat.
Saya juga dapat dukungan.
Tadi ada Kak Eli Huta Barat yang teman-teman dari Huta Barat yang mengatakan.
Terima kasih sudah ditemani.
Lalu tadi Maknu juga bilang.
Ibu di rumah ada tahlilan, ibu didoain loh katanya.
Sama banyak orang yang dari Kalimantan, yang dari Papua, yang dari Sumatera.
Katanya ibu didoakan.
Menurut saya itu adalah lebih berharga dari uang triliunan atau miliaran.
Ketika berjuta-juta orang yang tidak kamu kenal mendoakan.
Mendoakan keluarga Joshua.
Mendoakan mamanya Joshua.
Itulah berkah yang sesungguhnya.
Kalau menurut saya.
Apa sih impian almarhum ketika sudah tamat?
Nanti S1 sudah sarjana mungkin melanjutkan ke S2 kah?
Atau ada impian cita-cita mungkin jadi kabar reskrim mungkin nanti suatu saat.
Atau mungkin bisa bercerita soal itu.
Iya Ranov, jadi cita-citanya itu dia ingin jadi perwira.
Setelah S1 kalau ada kesempatan dia mau ikut S2.
Dalam adat Batak itu kan memang ada yang disebut.
Artinya, Bu, itu apa?
Bersekolah yang setinggi-tingginya.
Walaupun di Sungai Bahar.
Walaupun mereka serba pas-pasan sederhana.
Tapi anaknya empat-empatnya sarjana.
Di universitas terbuka.
Bukan hanya Joshua.
Mamanya juga ikut kuliah.
Bersama tiga anaknya.
Satu Ibu Rosti Simanjuntak.
Mereka berempat loh.
Luluslah kemarin Joshua ini.
Dapat tawaran supaya dia juga bisa ikut S2.
Itu yang mau dia lakukan.
Kemudian setelah wisuda cita-citanya menikah.
Pacarnya itu cantik dan baik.
Namanya Vera Simanjuntak.
Jadi kita melihat.
Ada dua orang baik yang punya cita-cita.
Terus kemudian dihancurkan dengan urusan pelecehan.
Itu menurut saya nggak masuk akal.
Vera tuh cantik banget.
Pandai dan baik.
Jadi mereka mau menikah tahun depan.
Sehingga cerita yang dikarang ini seperti berdiri di ruang hampa.
Nggak ada hubungannya dengan realita.
Apa yang terjadi terhadap Joshua.
Apa yang terjadi terhadap keluarganya.
Yang memiliki cita-cita yang luhur.
Yang tadi kamu tanya.
Memang dia pengen jadi perwira.
Dan ingin menikah.
Bu Irma, sebelum kita tutup dialog ini.
Tentunya kami ingin tahu juga.
Sebenarnya lagu ciptaan ayah almarhum.
Pak Samuel itu.
Berbahasa Batak ini kan bikin harum.
Mungkin Anda bisa gambarkan juga soal ini.
Sehingga sang ayah juga menulis lagu untuk anaknya.
Iya, itu menunjukkan betapa orang Batak itu kan sangat ekspresif ya.
Apa yang dirasakan itu.
Kalau tidak dikatakan.
Ya disampaikan lewat lagu.
Nah, lagu yang dikirim ini.
Dikarang ini adalah menunjukkan bagaimana.
Anaknya itu putus di tengah jalan.
Saya mesti cerita ke kamu.
Kematian Joshua bagi orang Batak itu adalah.
Kematian yang paling tragis.
Artinya seorang anak laki-laki paling tua ya.
Yang meninggal dunia.
Tetapi belum kawin dan belum punya anak.
Belum punya keturunan.
Makanya itu menjadi.
Satu hal yang sangat berat.
Yang harus dialami oleh.
Ibu dan bapaknya Joshua.
Dari situ maka.
Dibuatlah lagu ini.
Pada waktu wisuda.
Itu diputar lagu Anakku Naburju.
Itu juga yang membuat air mata berderai-derai.
Lagu itu menggambarkan bagaimana.
Joshua Brigadir Nofriansah Joshua Huta Barat ini.
Anak yang baik.
Mendengarkan nasihat orang tua.
Kemudian tidak pernah lupa kepada keluarganya.
Tiap hari dia.
Mau ke mana pun dia lapor ke mamanya.
Anak baik ini tiba-tiba mau di.
Sekarang dimunculkan sebagai monster.
Itu nggak masuk akal dan nggak mungkin.
Itu yang menurut saya harus segera dihentikan.
Semua omong kosong dan kebohongan.
Mengenai pelecehan seksual dan asusila itu.
Sudah harus berhenti.
Kalau kita terusin itu berarti kita mundur.
Tujuh langkah ke belakang.
Dan hal yang lebih besar yang harus diurus.
Menjadi tidak terurus.
Saya pikir keinginan keluarga seperti itu.
Nah, dalam lagu itu disebutkan.
Betapa dia anak yang baik.
Betapa dia memiliki cita-cita yang kemudian harus.
Putus di tengah jalan.
Boleh dong Bu Irma.
Dinyanyikan buat seluruh pemirsa CNN Indonesia.
Mengenai lagu ini?
Lagu Anakku yang Budi.
Ya.
Anakku nomor satu atau anakku satu-satunya ini artinya?
Artinya anakku yang baik.
Anakku yang baik.
Anakku yang baik.
Itu lagu yang pada waktu itu dinyanyikan.
Ini siaran pakai lagu.
Dua bait aja, Bu, boleh.
Waktu itu yang nyanyi kalau nggak salah wakil rektornya.
Dan itu artinya anakku yang baik.
Anak yang selalu menurut.
Di Akapodani.
Dukut ma borhat ho.
Terima kasih banyak atas suara emasnya, Bu Irma.
Lagu ini juga doa ya bagi almarhum.
Semoga ditempatkan di sisi yang terbaik.
Diberikan kubur yang lapang.
dan juga diberikan kekuatan
dan juga diberikan kekuatan

Dan kita harapkan memang dengan kasus kematian almarhum ini bisa terungkap ya.
Nanti di pengadilan akan kita kawal.
Tentunya Pak Presiden, Kemenko Polhukam juga akan mengawal kasus ini sampai dengan pengadilan.
Terima kasih atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Bu Irma Huta Barat.
Aktivis senior ataupun aktivis perempuan civil society bergabung bersama kami pada siang hari ini.
Kasih.
Salam sehat selalu, Bu Irma.